Dah, kotor banget ya. Iya. Sumpah dia kotor. Cuekin aja terus. Nih, yang ini yang kotor banget. Anggap aja aku nggak ada di.

Maaf Bu Yuni, kalau saya boleh tanya, kenapa sih Bu Yuni teh mau ngejual rumah bekas panti itu dengan
Harga murah di bawah pasaran. Emang aya naon? Begini Bu Ranti, sebenarnya rumah itu aslinya bukan rumah.
Saya. Itu rumah orang tua saya, Bu Ratna namanya. Ibu saya juga dulu beli rumah itu dengan harga yang
Sangat murah sekali. Terus kenapa tuh pakai dijual? Awalnya ibu saya membeli rumah itu buat investasi.
Tapi ternyata ibu saya mengalami ketakutan dan stres, entah karena apa, saya juga kurang jelas.
Terus? Begini, dulunya rumah itu bekas panti asuhan yang terbakar karena kerusuhan tahun 1998. Dan
Banyak juga yang meninggal di sana. Orang bilang ibu.
Dihantui dengan rasa ketakutan karena hantu korban kebakaran itu.
Ketakutan hantu. Jujur saja, terpaksa saya menjual rumah itu karena saya ingin ibu saya tenang dan
Tidak stres lagi. Gitu. Pak Rete kenapa? Pak Rete kenapa? Enggak apa-apa. Cuman kontraksi perut habis tadi makan bubur ayam Bang.
Buncit. Ingat ya Pak Rete. Pak Rete.
Nggak bisa mundur lagi. Karena dari awal kan Pak Rete niatnya udah baik. Kalau udah punya niat baik, nggak boleh setengah-setengah. Apalagi Pak Rete udah bikin pengumuman sama warga. Jadi harus dijalanin.
Ya iya, siapa yang setengah-setengah? Niat mah sudah bulat.
Iya. Silakan ditandatangani. Iya. Tanda tangan.
Pak Rete kenapa sih, Pak Rete? Emang sih bubur ayam teh enak ya, Pak Rete ya. Iya. Yang nggak enak tuh kalau
Biar lebih cair, hangat, dan gak menakutkan.
Ih, ngeri ya, Li.
Aku nggak sanggup deh.
Bayangin kebakaran yang terjadi dulu di sini.
Ya udah deh, aku beres-beres ke sana dulu ya.
Bisa jatuh sendiri.
Lihat kan? Iya, Li. Tadi ada sesosok perempuan yang habis kebakar.
Rumah ini bener-bener gak terduga.
Jangan-jangan dia lagi yang jatuhin puing-puingnya.
Mendingan kita cek aja yuk.
Rafa.
Kenapa? Aku.
Mochi, Mochi, ini masih.
Iya.
Nggak jelas banget sih.
Kotor banget ya.
Sumpah dia kotor.
Yang ini yang kotor banget.
Anggap aja aku nggak ada di sini.
Mana hantu tadi?
Kok nggak ada?
Aneh, kok kursi bisa terbang sendiri ya?
Apa itu suara?
Siapa yang ketawa tuh?
Kok Umari bisa ketawa sih?
Kamu kerjain aku ya?
Lagi ngerjain kamu.
Tahu, aku penakut.
Pasti dia lagi kerjain aku nih.
Sama yang lain.
Mendingan kita cek aja ya lemari itu.
Daripada kita penasaran.
Sudah. Nggak ada siapa-siapa kok di sini.
Ah, kabur!
Keluar.
Aa!
Teriak-teriak gini ada apa? Hah, ada hantu, Pak RT. Hah? Ada hantu gosong.
Mi, bener. Tadi ada hantu gosong.
Ih, kalian ini pada ngomongin apa sih?
Kenapa jadi pada ngomongin hantu-hantuan sih?
Eh, kalau kalian ngomongin hantu terus.
Nanti orang-orang sini yang denger jadi ikutan parno.
Apalagi Pak Rete.
Tahu sendiri kan kalau Pak Rete itu orangnya penakut.
Nih saya berani. Mana hantunya?
Jangan mana lah.
Mana? Sebelah mana?
Yang itu, yang itu.
Hantunya kok.
Ini ada apa?
Teriak-teriak gini ada apa?
Ada hantu.
Ada hantu gosong.
Ya Mi, bener. Tadi ada hantu gosong.
Ih, kalian ini pada ngomongin apa sih?
Kenapa jadi pada ngomongin hantu-hantuan sih?
Eh, kalau kalian ngomongin hantu terus.
Orang orang sini yang denger jadi ikutan parno.
Apalagi Pak Rete.
Tahu sendiri kan kalau Pak Rete itu orangnya penakut.
Nih saya berani. Mana hantunya? Jangan mana lah.
Mana? Sebelah mana?
Yang itu, yang itu.
sampai jumpa lagi